Beberapa waktu lalu netizen Indonesia ramai membicarakan mengenai pengadaan laptop merah putih yang disebut memiliki harga 10 juta namun spesifikasinya rendah.
Faktanya proyek pengadaan laptop dan proyek laptop merah putih adalah dua program yang berbeda.
Untuk lebih jelasnya, simak liputan berikut ini. Pandemi COVID-19 memaksa transformasi digital di bidang pendidikan semakin cepat. Keharusan untuk melakukan pendidikan jarak jauh membuat kebutuhan infrastruktur pendukung seperti laptop.
Justru momen sekarang kita lagi seperti ini, itu kita betul-betul dorong. Jadi tidak boleh kita mengimpor-impor padahal kita bisa produksi sendiri. Kita mau ini sebanyak mungkin secara bertahap nanti kita buat dalam negeri. Untuk melaksanakan program laptop merah putih, pemerintah membentuk sebuah konsorsium yang dipimpin oleh 4 perguruan tinggi berbadan hukum, yakni ITB, UI, UGM, dan ITS.
Selain itu, konsorsium juga melibatkan pihak industri perangkat digital yang ada di Indonesia.
Menurut Ketua Konsorsium Laptop Merah Putih Adi Indrayanto, salah satu tugas konsorsium adalah membuat laptop yang sesuai dengan kondisi Indonesia.
Sebagai gambaran, menurut data dari Kominfo pada Juli 2020, secara nasional layanan internet 4G baru mencakup di 49% wilayah Indonesia.
Selain itu, konsorsium juga bertugas untuk meningkatkan kandungan lokal laptop buatan dalam negeri, sekaligus menyiapkan SDM yang dibutuhkan oleh pihak industri.
Kalau nggak cocok dengan perangkat digital yang ada ini, terus apa solusinya? Perlu dimodif kah?
Nah, internet gimana internet? Ah, bingung.
Pertanyaannya, apa perlu akses ke internet?
Yang penting kan bisa komunikasi di lingkungan aja lah, udah pakai local area network gimana.
Jadi PJJ-nya dari pembelajaran jarak jauh menjadi pembelajaran jaga jarak.
Begitu kan, prokesnya jalan, sekolah jalan, bisa Vicon, bisa belajar digital.
Salah satu perwakilan dari pihak industri perangkat digital, Timothy Sidik.
Mendukung penuh rencana pemerintah menggarap laptop dalam
Negeri.
Karena saat ini pangsa pasar merek lokal hanya 5%.
Sisanya dikuasai merek luar.
Sehingga ekosistem laptop tanah air belum bisa terbentuk.
Ekosistemnya belum terbentuk.
Ekosistem dari segi motherboardnya belum terbentuk, dari segi casingnya belum terbentuk.
Karena chicken and egg, Pak.
Economic scale-nya itu untuk merek lokal itu belum gede.
Gue mau dong beli 1 juta.
Boleh aja lu beli 1 juta.
Kita akan bilang, wah sorry, sekarang pemerintah minta molding lu.
Kasih ke kita dong, pinjam ke kita.
Ya kan, kita bayar gitu loh, Pak.
Tapi inject-nya udah di Jakarta atau udah di Indonesia, itu satu.
Atau kalau nggak mau, ya lu buka dong.
Atau lu kerjasama dong sama pabrik injection di Indonesia.
Toh royaltinya kita kan desainnya kan tetap kita bayar.
Dari segi inject labor segala macam kan juga.
Mungkin Indonesia bisa lebih murah.
mungkin indonesia bisa lebih murah
Menurut Timothy, industri baterai dan casing laptop saat ini.
Yang paling berpotensi untuk cepat masuk dalam ekosistem industri laptop.
Rencananya laptop merah putih pertama akan diproduksi pada 2020.